Widodo membuka Muktamar ke-34 Nahdlatul Ulama atau NU di Lampung pagi tadi.
Muktamar ke-34 Nahdlatul Ulama digelar pesantren Darussadah Lampung 22 hingga 23 Desember 2021 nanti.
Muktamar ke-34 akan memilih Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama atau PBNU terbaru.
Dua nama telah mencalonkan diri menjadi Ketua Umum PBNU, yakni petahana Said Aqil Siroj dan Yahya Cholil Staquf.
Dalam pembukaan muktamar ini turut dihadiri oleh Wakil Presiden Ma'ruf Amin. Akhlaknya hancur, martabatnya hancur pula. Kekayaan.
Ketiga, as-sawatus syiariyah. Kita kaya dengan simbol-simbol. Antara lain yang dipakai oleh Pak Presiden hari ini, peci dan sarung, simbol Islam Nusantara. Banyak contohnya, tapi yang hari ini kita contohkan simbol peci dan sarung. Kita tahu apa artinya peci dan sarung dalam arti teologi, tapi itulah simbol Nusantara, simbol umat Islam Indonesia.
Ini saya rasakan betul, betapa ajakan para kiai, ajakan para ulama, betul-betul berdampak pada meningkatnya keinginan masyarakat untuk ikut vaksinasi.
Saya melihat bahwa kekuatan di NU sekarang, anak-anak muda yang pinter-pinter, santri-santrinya yang pinter-pinter.
Yang keluaran banyak dari universitas-universitas yang besar dari seluruh negara yang ada di dunia ini.
Apabila ini bisa dirajut.
Dalam sebuah kekuatan lokomotif, saya meyakini ini bisa menarik gerbong-gerbong yang ada di bawah untuk bersama-sama dalam rangka mensejahterakan kita semuanya.
Yang muda-muda ini dibuatkan sebuah
Bisa PT atau kelompok usaha, dan pemerintah.
Kalau siap, saya menyiapkan konsesi.